Mila ingin Kava memiliki seorang kakek.
Izinin Mila untuk mengikuti tes ginjal ini.
Dan kalau memang hasil tes itu ternyata ginjal Kamila cocok untuk papa.
Kamila akan mendonorkan ginjal Kamila untuk Papa.
Di sini juga ada Alena, Pi.
Mila datang untuk Papa.
Papa pikir kamu benci sama Papa.
Mila tidak membenci Papa.
Mila nggak benci sama papa.
Tapi papa ini adalah laki-laki yang jahat.
Selama ini Papa sudah menyia-nyiakan kamu.
Ini.
Adalah hukuman.
Buat Papa. Enggak, Bang.
Papa harus sembuh.
iya oleh bapak
Sampai saat terakhir Papa nanti.
Bapak nggak boleh bicara seperti ini, Pak.
Papa itu harus sembuh.
Papa harus sembuh.
Papa sudah ikhlas.
Menerima penyakit ini.
Papa bisa segera menyusul mama kamu.
Mama nggak boleh berkata seperti ini.
Papa nggak boleh pergi.
Karena Mila nggak mau Papa pergi.
Mama udah pergi.
Ninggalin Kamila dan sekarang Kamila nggak mau.
Karena sekarang hanya Papa yang Mila punya, Pak.
Hanya Papa yang Mila punya.
Tolong jangan pergi. Pak, Mila mohon.
Terima bantuan Mila, Pak.
Mila akan mendonorkan.
Ginjal Mila untuk Papa.
Jadi Papa harus terima itu.
Papa harus terima.
Dengarkan Papa ya, Nak.
Kamu jangan lakukan itu.
Biarkan Papa seperti ini.
Papa nggak mau, Mila.
Terima dan Papa harus sembuh. Dengan ginjal itu Papa akan sembuh, Pak.
Tolong terima ini semuanya demi Mila, Pak. Pak, Mila mohon.
Tolong terima dan Papa harus sembuh. Dengan ginjal itu Papa akan sembuh, Pak.
Tolong terima ini semuanya demi Mila, Pak.
Permisi ya, Mbak.
Saya mau periksa kondisi Pak Haris.
Dok, Dokter Effendi ke mana, dok?
Dr. Effendi sedang keluar, Mbak.
Sebentar lagi dia juga akan datang.
Saya harap semua bisa keluar ya.
Supaya Pak Haris bisa istirahat dengan tenang.
Belum selesai bicara dengan papa saya, dokter.
Ini demi kesehatan Pak Haris.
Gak apa-apa ya.
Bapak belum jawab pertanyaan Mila.
Tolong jawab kalau Papa akan terima.
Tolong jawab kalau Papa akan terima.
Tolong jawab, Pa.
Papa jawab dulu.
Papa jawab dulu.
Kak Edo, ini udah lebih dari 5 menit.
Lagi pula kafe udah bobo kan?
Si Kamila ke mana? Dia tadi nggak kelihatan.
Kamila pergi ke rumah sakit, Kak.
Ke rumah sakit? Kenapa dia sakit?
Kan papanya lagi dirawat.
Pak Haris sakit?
Sakit ginjal, Dok.
Dan Kamila itu sok-sokan untuk ngasih ginjalnya buat Pak Haris.
Kamila mau nyumbangin ginjalnya.
Dia kan sok tahu.
Sok punya 1000 nyawa untuk nolongin nyawa orang lain.
Terus gimana? Dia jadi donorin?
Ya nggak tahu.
Sampai saat ini sih Tante.
Ambar belum memperbolehkan.
Fadil juga belum mengizinkan.
Tapi kamu tahu sendiri kan?
Kak Fadil, Mila mohon Kak, izinin Kamila untuk mengikuti tes ginjal itu seperti yang dikatakan Alena.
Mila, kamu udah janji. Kamu ke sini hanya untuk menjenguk Pak Haris. Bukan untuk mendonorkan ginjal kamu.
Kak Fadil, Kak Fadil lihat kan kondisi Papa tadi. Kamila nggak sanggup melihat Papa seperti itu, Kak. Kamila nggak sanggup.
Satu-satunya harapan besar yang Papa punya hanya ginjal Kamila.

Fadil. Kamila nggak mau menjadi anak yang nggak berguna seperti yang dikatakan Alena.
Kamila juga nggak mau menjadi anak dan cucu yang durhaka seperti yang dikatakan Eyang, Kak.
Kamila nggak mau seperti itu.
Saat ini satu-satunya orang yang Kamila miliki cuma Papa. Keluarga Kamila.
Iya, aku mengerti, Mila. Tapi kondisi kamu.
Kamila tahu Kak Fadil khawatir sama Mila. Kamila juga tahu kalau Kak Fadil sayang sama Mila.
Tapi Kamila janji Kamila akan turuti semua kata dokter.
Kamila nggak akan kerja capek. Kamila akan hidup sehat. Kamila akan makan makanan yang sehat. Kamila akan menjaga kondisi Kamila, Kak.
Itu semua agar Kamila bisa mendonorkan ginjal Kamila. Jadi Kak Fadil nggak perlu khawatir. Kak Fadil nggak akan kehilangan Mila.
Kava juga nggak akan kehilangan Mila, Kak. Karena Mila akan bertahan dan Mila akan kuat.
Mila ingin sekali Papa sembuh, Kak. Mila ingin di pernikahan kita Papa bisa hadir.
Mila ingin Kava memiliki seorang kakek.
Izinin Mila untuk mengikuti tes ginjal ini.
Dan kalau memang hasil tes itu ternyata ginjal Kamila cocok untuk Papa, Kamila akan mendonorkan ginjal Kamila untuk Papa.
Izinin, Kak. Izinin, Kak.